Selamat bergabung di Wrap Up. Siang-siang perut keroncongan, pusing sama kerjaan, tapi bingung.
Karena tanggung bulan. Tenang, Anda tetap bisa jajan karena jajan itu mengasyikkan.
Begitu banyak jajanan yang enak, tak sabar lagi ingin ku nikmati. Paling gampang jajan di
Kaki lima alias tukang pinggir jalan. Murah, enak, dan banyak pilihan, iya kan? Tapi kenapa dinamakan
Kaki lima ya. Kalau menurut saya mungkin karena kakinya ada empat kan, terus.
Di bawahnya lagi ada kaki satu deket yang buat tukangnya dorong, jadinya kaki lima gitu.
Kaki lima kan ala kadarnya gitu, jadi mungkin mejanya cuma ada kakinya cuma ada 5 gitu.
Jadi apa namanya? Yang jualnya kakinya dua, terus gerobaknya rodanya dua, sama tambah satu lagi untuk.
Sandarannya itu. Oke, jadi ada 5 gitu ya Pak. Ada 5. Oke, siap. Abang tukang bakso, mari mari sini, aku mau beli. Di balik itu semua, ada sejumlah fakta dari pedagang kaki

Kaki lima, para pedagang hanyalah manusia biasa. Ini fakta bukan sembarang fakta, karena
Setelah dihitung secara seksama, kaki mereka tidak benar-benar lima, hanya ada dua, seperti manusia pada
Umumnya. Ini fakta yang sahih dan dapat dipercaya. Fakta kedua didapat bahwa pedagang kaki lima.
Sering kena penertiban Satpol PP. Tak jarang pula mereka membayar iuran kepada preman untuk

mereka sudah eksis loh sebelum istilah kaki lima itu sudah terjadi dan mereka sudah eksis loh sebelum istilah
Kaki lima muncul di Indonesia? Ya, mungkin dulu julukannya tukang sate, tukang nasi goreng, sesuai.
Barang dagangan mereka. Bahwa apa yang disebut pedagang kaki lima sebenarnya itu sudah muncul.
Jauh sebelum masa Raffles itu. Indikasinya apa? Indikasinya ada di relief-relief Candi Borobudur.
Sebelumnya belum disebut kaki lima karena waktu itu apa yang disebut konsep trotoar.
Kemudian diterjemahkan itu pedagang lima kaki menjadi pedagang kaki lima gitu ya.
Istilah kaki lima muncul tahun 1811 sampai 1814.
Gubernur Thomas Stamford Raffles menggagas sistem lalu lintas di Batavia.
Pemilik gedung di Jalan Utama Batavia wajib membangun trotoar untuk pejalan kaki.
Tingginya 30 cm, lebarnya 1,5 meter atau 5 kaki berdasarkan ukuran Eropa.
5 foot. Ingat bahasa Inggris nih.
Dilalahnya, bahasa Inggris kalau sudah masuk Indonesia kacau jadinya.
Five foot sejatinya adalah lima kaki.
Ajaib memang, di lidah Melayu, five foot berubah menjadi kaki lima.
Semakin lama, trotoar banyak digunakan untuk berjualan para pedagang.
Sekarang sudah tahu kan istilah kaki lima datang dari mana?
Ya, dari kita juga, saudara-saudara.
Makasih ya, Pak.
Mungkin pernah ya kita lagi jajan di pinggir jalan gini, terus penasaran dari mana sih asal usul kaki lima.
Banyak dari kita yang berpikir bahwa kaki lima itu dari jumlah kakinya.
Kaki pedagangnya ada dua, ditambah kaki gerobaknya ada tiga, jadi kaki lima.
Padahal bukan dari jumlah kakinya.
Melainkan dari ukuran lebar trotoar yaitu 1,5 meter atau 5 kaki.
Seperti ini, 1, 2, 3, 4, 5.